Peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia yang jatuh pada 9 Desember tiap tahunnya.
Turut mengajak masyarakat untuk menengok wajah anti korupsi di Indonesia.
Dari banyaknya kasus korupsi, aparatur sipil negara adalah yang terbanyak.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Saya resmi membuka peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia tahun 2018.
Lebih dari 15 tahun hingar-bingar perayaan anti korupsi digelar.
Nyatanya korupsi tak jua jengah hadir dalam lini kehidupan Indonesia.
Mencuri uang negara, mengebiri hak rakyat.
Dan menyandera pembangunan menjadi definisi korupsi yang dikenal di negara ini.
Tiga lembaga di Indonesia sesungguhnya telah hadir untuk mencegah hingga memberantas korupsi.
Rakyat memiliki penilaiannya tentang wajah anti korupsi Indonesia.
Sejauh ini sih yang saya lihat di televisi.
Untuk pemberantasan masih belum merata ya.
Maksudnya masih tebang pilih dan sebagainya.
Cuman kalau misalkan untuk ke depannya.
Saya harapkan sih nggak, maksudnya dalam satu area langsung sampai ke akarnya.
Menurut saya dibanding 5 tahun belakang atau 10 tahun ke belakang.
Sih kelihatan lebih baik dari 10 tahun ke belakang.
Tapi mungkin, tapi kita nggak tahu sih di.
Sepertinya masih banyak sekali pejabat-pejabat yang masih melakukan korupsi.
Tapi belum tertangkap atau belum ketahuan gitu, Mbak.
Sejak adanya KPK sih kalau menurut saya udah lumayan bagus.
Tapi kayaknya masih perlu ditingkatkan lagi.
Target menjadi kata yang seolah mengingatkan.
Bagaimana ketiga lembaga ini berjalan memberantas korupsi?
Dalam awal tahun 2018,
Kejaksaan berhasil menangani 68 kasus dengan kerugian negara mencapai Rp678 miliar.
Dan nilai suap sebesar Rp32 juta.
Namun bagi ICW, angka ini tidaklah sebanding dengan 520 kantor kejaksaan yang tersebar di Indonesia.
Institusi Polri juga telah melakukan penanganan perkara korupsi sebanyak 41 kasus.
Dengan jumlah kerugian negara mencapai 77,2 miliar rupiah dan suap senilai 200 juta rupiah.
Analisa ICW menyebut angka ini tak sebanding dengan 535 kantor kepolisian yang tersebar di Indonesia.
Dalam catatannya, ICW juga menangkap ada 30 kasus korupsi yang ditangani KPK.
Dengan kerugian negara 342 miliar rupiah, sedangkan suap mencapai 41 miliar rupiah.
Dari banyaknya jumlah kasus korupsi yang terjadi di Indonesia,
Aparatur Sipil Negara atau ASN menduduki peringkat teratas sebagai pelaku korupsi.
Terhitung sejak 2015 hingga 2018, aparatur sipil negara atau ASN di tingkat pusat.
Yang terjerat dalam kasus korupsi sebanyak 98 orang, tingkat daerah sebanyak 2.259 orang.
Sedangkan total keseluruhan aparatur sipil negara yang terlibat kasus korupsi sebanyak 2.372 orang.
Tiga kementerian dengan aparatur sipil negara terkorup atau terbanyak dalam kasus korupsi adalah
Kementerian Perhubungan sebanyak 16 orang, Kementerian Agama 14 orang,
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat sebanyak 9 orang.
Sedangkan tiga daerah atau provinsi teratas yakni Provinsi Sumatera Utara dengan 298 orang.
Provinsi Aceh 89 orang, dan Provinsi Sumatera Barat mencapai 84 orang.
Dalam catatan Indonesian Corruption Watch menyatakan bahwa setidaknya ada 19 kasus etika internal.
Berada di ranah Komisi Pemberantasan Korupsi dari tahun 2010. Kemudian tidak hanya itu, ternyata ada lebih dari 13 kasus besar.
Yang sampai dengan saat ini belum selesai dilakukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Partai politik yang menjadi tonggak demokrasi dan harapan rakyat pun justru turut andil dalam putaran korupsi.
Transparency International pada tahun 2017 pun menyatakan stagnasi indeks persepsi korupsi Indonesia di angka 3.
Disebabkan turunnya indeks Political and Economic Risk Consultancy yang diakibatkan perilaku politisi dan politik.
Maju tapi punya uang. Memberantas korupsi tentu tak semudah membalikkan telapak tangan, namun bukan berarti tak bisa dilakukan.
Selagi negara dan kepentingan rakyat berada di atas kepentingan golongan, maka korupsi niscaya terkikis dan habis.
Maria Sarjana, Jakarta.